Diunggah melalui akun YouTube Hidup TV.
Tiga suster dari Kongregasi Suster Putri Bunda Hati Kudus.
PBHK yang tinggal di Susteran PBHK Kramat, Jakarta Pusat.
Kompak menyanyikan lagu Hari Lebaran ciptaan komposer legendaris Ismail Marzuki.
Karena menunjukkan semangat toleransi antar umat beragama.
Video suster menyanyikan lagu bernuansa Islami sambut perayaan Idul Fitri yang diunggah.
@katolik_lucu ini juga menuai reaksi positif dari warganet.
Keenam suster yang diketahui berasal dari Jember, Jawa Timur ini.
Bersuka cita menari dan menyanyikan lagu Hari Lebaran.
Tentunya apa yang dilakukan para suster ini menjadi bukti.
Indahnya toleransi di negeri kita tercinta ini.